Pas nggak, Rik?
Gue gak mau ya.
Jangan paksa gue.
Gue gak bakal biarin lo pergi dari sini.
Rick, lepas nggak?
Ada dua orang laki-laki.
Gue cuma ngejagain Al.
Maksud kamu ngejagain dan ngelindungin Mas Al itu dari apa ya?
Gue sempet ngeliat Nino di lobi rumah sakit.
Dan ternyata bener setelah gue ikutin.
Nino masuk dalam ruangan ICU Al.
Soal tes DNA Reina.
Kebetulan gue kan ngeliat dari luar.
Gue gak tau persis apa yang Nino bicarakan.
Entah masalah kerjaan, bisnis, masalah keluarga, masalah pribadi.
Gue gak tau.
Terlepas dari itu semua, yang jelas gue lihat.
Nino marah marah ke Al.
Al bener bener syok.
Dan gue gak mungkin tinggal diam, Din.
Gue masuk ke dalam.
Gue ngomong sama Nino, lu jangan cari masalah di sini.
Gue minta untuk Nino keluar.
Nino gak mau dengerin gue.
Terpaksa di situ gue hampir berantem sama Nino.
Dan tiba-tiba kepala Al sakit.
Terima kasih untuk penjelasannya ya.
Karena untuk saat ini.
Yang lebih penting buat aku adalah.
Kesehatan dari Mas Al.
Dan sekali lagi gue minta maaf.
Ternyata ada Mas Nino.
Mas Nino datang ke sini.
Dan ternyata Mas Nino yang ribut.
Yang bikin kepala Mas Al jadi pusing.
Ngapain sih dia?
Sebelumnya aku mau ngucapin terima kasih ya, Mas.
Karena kamu udah ngedoain Mas Al.
Dengan kondisi dia seperti sekarang.
Tapi untuk kali ini aku bener-bener gak bisa maafin kamu ya, Mas.
Bisa-bisanya kamu datang ke sini.
Dan kamu bikin kondisi Mas Al jadi menurun lagi.
Aku sama sekali gak bikin masalah apa apa.
Andin?
Kamu salah paham.
Aku datang ke situ karena aku ingin.
Udah cukup ya, Mas?
Aku udah gak perlu alasan dari kamu lagi, Mas.
Kalau sampai kamu datang ke sini lagi, Mas.
Dan kamu bikin kondisi Mas Al jadi makin nurun.
Aku gak segan-segan, Mas.
Untuk berbuat sesuatu sama kamu.
Entah kenapa aku merasa sakit mendengar Andin semarah itu.
Aku tidak pernah bermaksud jahat.
Aku hanya penasaran dengan surat itu.
Karena jauh di lubuk hatiku.
Masih ada sedikit harapan.
Kalau Rena itu memang putri kandungku.
Kalau Rena itu.
Adalah putri kita.
Ingat kamu masih puasa.
Sebentar lagi waktu buka puasa.
Kita buka puasa dulu ya.
Kamu tenang dulu.
Bisa berantakan semuanya.
Kalau sampai Nino.
Ngomong ke Andin mengenai surat tes DNA itu.
Kacau semuanya.
Sorry ya nunggu lama.
Tadi jalanannya macet banget.
Kamu kok ngelamun sih?
Enggak ngelamun.
Tadi kamu kelihatan ngelamun gitu.
Terus nungguin lu datang juga.
Pas kamu datang.
Ya begitu kayak tadi.
Percuma kalau kamu bohong sama aku.
Mengenai surat hasil tes DNA.
Gue gak tau kenapa.
Bisa ada di Nino.
Dan Nino tiba-tiba datang ke rumah sakit.
Dia masuk ke dalam ruangan ICU.
Mau ngasih surat itu ke Al.
Dan di situ Al benar-benar terpukul.
Gue gak mungkin tinggal diam.
Gue masuk ke dalam.
Nino tetap gak mau ngalah.
Dia nggak mau keluar.
Dan tiba-tiba Al kepalanya sakit.
Ya ampun, Gak.
Tapi Al baik-baik aja kan?
Gue juga berharap.
Al selalu baik-baik aja.
Dan sekarang gue bener-bener khawatir.
Mengenai surat hasil tes DNA itu.
Ya, bukannya biar gimana pun juga Andin tuh bakalan tahu ya tentang hasilnya.
Kan Al udah janji mau kasih tau Andin.
Cuman sekarang situasi kondisinya sangat-sangat berbeda.
Sekarang kalau kemungkinan gini.
Al gak kecelakaan.

Ada bukti, ada surat itu.
Al bisa ngejelasin, ada bukti.
Andin marah sekalipun Al bisa kasih alasan.
Sekarang kondisinya Al kecelakaan.
Sekarang masih lemah.
Kalau Andin sampai tahu, Andin marah.
Al nggak bisa kasih penjelasan sama sekali.
Semuanya makin berantakan.
Sesuatu yang tidak salah bisa jadi salah.
Terus hasil tes DNA nya gimana?
Apa Rena itu benar bukan anaknya Roy?
Sesuai dugaan kamu.
Ya, semua seperti apa yang kupikirkan.
Seperti apa yang gue duga.
Cuman dibalik ini semua.
Ada fakta yang terungkap.
Andin gak pernah selingkuh dengan Roy.
Tapi di satu sisi,
Al itu benar-benar sangat hancur.
Dia sangat terpukul.
Al udah nganggap Reina seperti anak dia sendiri.
Dan Al sangat berharap.
Di dalam tubuh Reina.
Mengalir darah Alfahri.
Lo tau, Rena itu bener-bener deket sama Tante Rosa.
Lu bisa kebayang gak sih?
Kalau bukan Al yang menyampaikan ini semua.
Jadi sekarang gue minta tolong sama lo, Michi.
Lu keep masalah ini.
Ya, minimal sampai Al bener-bener pulih.
Al yang menyampaikan sendiri ke keluarga dia.
Kamu nyuruh aku bohong lagi?
Lo gak perlu bohong.
Jangan ngomong dulu sementara waktu.
Ini demi kebaikan kita semua.
Biar gak makin berantakan.
Pak Surya.
Udah buka puasa belum? Udah dibatalin?
Udah, sayang.
Udah tadi di mobil.
Mama mau ke dalam.
Kondisi Mas Al sekarang lagi.

Tadi aku sih udah masuk ke dalam.

Dan dokter udah bilang sama aku.
Dan nitip pesan sama keluarga.
Untuk lebih menyaring informasi lagi sih.
Untuk bicara sama Mas Al juga harus lebih hati-hati.
Jangan sampai nanti.
Mas Al jadi stres dan akhirnya.
Bikin kepalanya jadi sakit.
Gitu, dan Mas Al tadi udah dikasih obat penenang.
Sepertinya lebih baik aku menunda dulu.
Bahasan soal tes DNA itu.
Tunggu sampai Al benar-benar pulih.
Karena kesehatan Al jauh lebih penting.
Kasian juga sih.

Padahal dia udah baik minjemin apartemennya.
Lo terlalu kepo untuk hidup gue.
Bentar lagi Elsa datang.
Kebetulan ART di rumah gue lagi pulang kampung.
Nih sekarang gue pesan makanan sama minuman.
Itu pasti si cantik.
Lo tau gak, Sa?
Lo itu cewek pertama yang gue bawa ke sini.
Gak usah gombal ya, Rick.
Gue tahu kok cewek lu banyak.
Mereka itu cuma pelampiasan doang, Sa.
Karena gue gak bisa dapetin.
Tadi pas jalan ke sini.
Gue beliin sekalian kopi buat lo.
Gimana kalau misal.
Gue belinya buat lo.
Lagian juga gue gak suka caramel macchiato.
Yaudah kalau nggak gini aja.
Duh, kok jadi berantakan gini sih rencana gue?
Apa Ricky udah curiga sama gue?
Enggak, gue gak boleh minum kopi itu.
Kan ini gue kasih buat lo.
Atau lo punya alasan lain?
Ada sesuatu yang lo taruh di dalam kopi gue.
Sejak kapan lo baik sama gue, Sa?
Kalau misalnya lo pengen kabur,
Tapi lo tau kan konsekuensinya apa?
Dan apa yang bakal terjadi setelah ini?
Ya ampun, kenapa jadi begini?
Oh iya Vel, gimana tanggapan publik tentang produk baru Maharatu?
Sangat bagus, Pak. Majalah-majalah bisnis juga mereview positif penampilan Bu Andin pada saat launching kemarin.
Bahkan manajer pemasaran dan tim marketing kita meminta agar Bu Andin lebih dilibatkan lagi di Maharatu.
Terutama sekarang-sekarang ini, Pak, saat Pak lagi dirawat di rumah sakit.
Ya, nanti saya akan sampaikan ke Bu Andin.
Oh iya Pak, manajer pemasaran bilang kalau bisa Bu Andin untuk ikut hadir meeting di lusa nanti, Pak.
Oke, pulang dari kantor saya akan mampir dulu ke rumah sakit.
Jenguk Pak Al. Dan sekalian saya tanya ke Bu Andin.
Baik, Pak. Oh ya, saya titip salam ya untuk Pak Al dan Bu Andin.
Ya, insya Allah.
Saya permisi, Pak.
Gue gak pergi.
Sial, gimana caranya gue bisa lepas dari Ricky?
er mereka perdam saya
aku di orang kecil

Ada obatnya kok.
Nggak kayak kopi tadi.
Mau minum gak?
Cukup manisnya, Pak?
Tadi aku parkir di depan kok nggak ngeliat mobilnya Elsa.
Oh, kamu nggak tahu ya? Elsa pergi.
Buka puasa sama temen-temennya.
Tadi bilang ke mama sih katanya mau ngabarin kamu.
Coba kamu telepon aja ya.
Yaudah, ntar aku hubungin kamar dulu.
Besok kan kamu ulang tahun.
Mau ngerayain di mana?
Di restoran apa di rumah?
Masih belum tahu, Ma.
Kan kemarin Elsa sendiri yang ngomong kalau dia mau bikin pestanya.
Jadi mending nungguin dia aja.
Ya udah kalau gitu. Ya.
Terkenal ratu dansanya.
Pas nggak, Rik?
Gue gak mau ya.
Jangan paksa gue.
Gue gak bakal biarin lo pergi dari sini.
Rick, lepas nggak?
Gue bilang jangan sentuh gue.
Lo mau pukul gue?
Pukul gue, Sa.
Wi.
Dia pasti mau nanyain gue di mana sekarang.
Kayak suara mama.
Mama kok bisa ada di sini?
Kamu ikut mama cepetan.
Ikut Mama, nanti kita bicarain di mobil.
kau gak diangkat
Kok gak diangkat?
Gak diangkat juga.
Apa jangan-jangan handphonenya di silent ya?
Nggak boleh negatif.
Kenapa belajar percaya aja susah banget.
Aku harus bisa untuk percaya.
Mama kenapa bisa ada di sini?
Elsa, kita mesti segera pergi dari sini. Nanti Mama jelasin di mobil.
Apa tadi Ricky yang mukul gue ya?
Kalau emang beneran dia yang mukul gue.
Bener-bener keterlaluan tuh anak.
Gak diangkat-angkat lagi.
Apa gue samperin ke rumahnya aja kali ya?
Biar sekalian gue cecer tuh anak.